Makasih ya, Nek. Aku kenyang.
Iya, Nek. Ini makanan terenak yang pernah aku makan.
Nah, sekarang makanannya udah habis.
Jadi kita sekarang bisa pergi ke panti tempat kalian tinggal, ya.
Kasian teman-teman, nggak ada tempat untuk tidur.
Terus kita harus gimana? Aku nggak tahu loh.
Kita harus cari cara lain untuk masuk ke hotel ini.
Kira-kira minggu ini bisa?
Nanti coba Ibu tanyakan ke sana ya.
ya dan nanti saya tanya sendiri
Terima kasih ya, Pak.
Itu di CCTV saya melihat ada dua anak kecil berlari menuju gedung B.
Ya Pak, baik Pak.
Aduh, jangan-jangan anak kecil yang tadi nih.
Akhirnya kita bisa masuk.
Ya, sekarang kita harus cari tahu di mana ruangan pemilik hotel ini.
Yaudah yuk, Bening.
kalian di sana
Kalian mau ke mana?
Kalian ini benar-benar ya.
Berani-beraninya kalian nyusup ya.
Eh, kalian dapat kartu nama ini dari mana?
Kalian maling ya?
Kita nggak mencuri.
Yaudah, kamu ikut saya.
Kan tadi saya udah bilang.
Kamu tuh harus keluar.
Itu sama aja kayak maling, tau gak?
Apa ini?
Ya, Nek, ini bening.
Iya, Nenek inget.
Saya kenal anak ini.
Kamu jangan usir.
Oh, jadi Ibu kenal, Bu?
Soalnya tadi saya lihat.
Dari kantong mereka, Bu.
Ini saya yang kasih ke anak ini.
Kamu ke sini karena ngeliat.
Alamat nenek ya?
Di kartu nama ini?
Aku nggak tahu ini alamat nenek.
Kamu ada perlu apa ke sini?
Kita mau ketemu sama pemilik hotel ini.
Panti asuhan tempat tinggal kita.
Kita ngomongnya di restoran aja ya.
Bu Ajeng ke restoran, Pak.
Jadi lahan yang nenek beli dan mau dijadiin.
Adalah panti tempat kalian tinggal.
Nenek nggak tahu kalau kalian tinggal di sana.
Proyek hotel baru ini padahal proyek besar.
Tapi aku kok kasihan.
Lihat muka anak-anak ini.
Apalagi aku udah berhutang budi sama Bening.
Aku senang nenek punya lahan itu.
Nenek mau kan?
Batalin beli lahan itu.
Ibu sama teman-teman di panti.
Nggak ada tempat tinggal kalau digusur.
Kita aja harus sampai tidur di tenda di depan.
Kasian juga anak-anak ini.
Kalau sampai mereka tergusur dari tempat tinggal mereka.
Kalau kalian sudah habis makan,
Nenek ke sana ya.
Sekarang habisin dulu makanannya.
Ayamnya enak banget ya, Bening.
Kalau misalnya kita mau makan.
Sekarang ayamnya beneran ada.
Ini juga udah selesai kok.
Kamu beresin sekarang ya.
Ini makanan terenak yang pernah aku makan.
Nah, sekarang makanannya udah habis.
Jadi kita sekarang bisa pergi ke panti tempat kalian tinggal.